Memprediksi kawasan Jabodetabek berpotensi mengalami curah hujan dengan intensitas sedang hingga lebat.
Yang disertai dengan petir dan juga angin kencang antara 31 Oktober hingga 6 November mendatang.
Akibat perubahan iklim secara global, hujan ekstrim dapat terjadi di mana saja.
Warga Jakarta diharapkan dapat selalu mengantisipasi kemungkinan terjadinya banjir.
Dan terutamanya mereka yang tinggal di kawasan yang kerap mengalami banjir di musim penghujan.
Di Jakarta Barat ada 4 wilayah yang rentan mengalami banjir tahun ini.
Salah satunya di Kelurahan Duri Kosambi, tepatnya di RW 4, 5, dan 6.
Permukaan tanah di kawasan ini lebih rendah dari bibir kali, sehingga saat kali meluap, air membanjiri rumah warga.
Sebagai bentuk antisipasi,
Pemerintah telah memperbaiki saluran drainase dan meningkatkan permukaan tanah.
Ada perubahannya semenjak ada perbaikan saluran air ya.
Kita kemarin aja waktu banjir, apa deh yang kemarin hujan gede itu kan beberapa hari seharian tuh ya.
Alhamdulillah, saya nggak tergenang gitu di jalanan.
Namun upaya ini dinilai warga belum maksimal.

Itu tadi harus dibikinin penyedotan pintu air yang lebih besar.
Dan apa namanya semacam pompa ya.
Pompa belum ada, pompa besar.
Ya, selama ini kita udah ajuin ya.
Cuma mungkin belum direspon aja.
Menurut Pemprov DKI Jakarta, ada 3 ancaman musim hujan di ibu kota.
Pertama, banjir akibat luapan air di pertemuan 13

Lalu hujan ekstrim di dalam kota, serta banjir rob di utara Jakarta.
Hingga Senin siang, BPBD DKI Jakarta melaporkan pantauan tinggi muka air di 12 pintu air berada di level siaga 4.
Sedangkan pintu air Pasar Ikan pada pukul 11 siang sempat dilaporkan berada di level 2.
Adapun ketinggian muka air ini dinilai tidak beresiko banjir.
Sejumlah antisipasi telah dilakukan Pemprov DKI Jakarta terkait dengan prakiraan cuaca BMKG.
Ketika bulan Februari kemarin, ketika terjadi hujan melampaui kapasitas daya tampung kita.
Lalu terjadi otomatis genangan dan banjir, maka target untuk bisa mengeringkan itu bisa tercapai.
Kenapa? Karena semua sumber daya dikerahkan.
Ketika sebuah kawasan tergenang, biasanya bisa sampai 3-4 hari. Di hari-hari itu semua damkar dikerahkan.
Kemudian pompa mobile dikerahkan, bahkan tangki penyiraman air dikerahkan.
Untuk menarik, dan itu jadi surutnya.
Bukan semata-mata karena gravitasi, tapi surutnya karena ditarik oleh pompa. Nah,
Itu semua memerlukan manajemen, itu semua memerlukan skenario, itu.
Masyarakat, terutamanya yang tinggal dekat aliran sungai,
Diharapkan dapat memantau tingkat muka air melalui laman bpbd.jakarta.go.id/waterlevel.